Saya serahkan Pak Agung.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM.
Menyampaikan hasil investigasi independen.
Terhadap kematian Brigadir Yosua Hutabarat.
Kepada pihak kepolisian.
Salah satu poin utama yang disampaikan adalah
Sejumlah polisi terkonfirmasi melakukan.
Obstruction of justice atau penghalang-halangan.
Komisioner Komnas HAM Khairul Anam menyebut.
Ada dua kategori obstruction of justice yang dilakukan.
Pertama, pihak yang merancang skenario palsu.
Dan pihak yang menghilangkan barang bukti di TKP.
Tindak obstruction of justice ini diamini oleh pihak kepolisian.
Irwasum Polri menyebut para penyidik Bareskrim Polri.
Sedang merampungkan berkas para pelaku.
Sebelum diproses hukum pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.